Maeros mau pindah ke sini.
Eros itu bukan siapa-siapa.
Dia cuma mantan TKW.
Udah itu saja orang melihatnya.
Tapi kalau sama kita,
Dia itu tonggak.
Tonggak dari dikirimnya.
Pahlawan-pahlawan dari kampung kita ke negeri Arab.
Dasar bapak nggak bener semuanya.
Jam segini bukan jemput anak sekolah.
Malah ngarumpi.
Iya, Mak, iya, Mak, iya, Mak. Ini baru mau dijemput.
Saya mau ngunci pintu dulu.
Iya, Mak, ini mau jalan.
Lebih dari ibu-ibu.
Meminta sumbangan itu.
Tidak boleh dengan cara menutup jalan.
Jangan mengganggu pengguna jalan.
Bisa terjadi kecelakaan.
Bukan karena terpaksa.
Iya, Pak Ustadz.
Sumbangan ke masjid itu unik.
Ada yang ngasih besar.
Ada yang ngasih sedikit.
Ada yang ngasih sangat sedikit.
Catat yang benar.
Jangan mentang-mentang ada orang nyumbang 100 rupiah.
Kalian tidak mencatat.
Kalau kalian lupa mencatat.
Amalan mereka teh tidak berkurang.
Cuma kalian yang dapat.
iya pak ustadz
Usah.
iya pak ustadz
Itu Baitullah.
iya pak ustadz
masjid itu baik allah
Banyak waktu kebuang.
Dari siang sampai sore.
Coba kalau ada kerjaan tambahan.
Neng teh nggak berangkat.
Neng teh masih di sini.
Tapi Akang udah masak.
Apa bedanya Akang sama Kang Aceng?
Kang Dadang, Kang Akum.
Hidup mereka lebih baik.
Akang teh malu.
Masak buat anak, buat istri.
Tapi Akang teh bangga.
Masak buat orang lain.
Akang teh memandang hina.
Suami yang melayanin istri.
Tapi Akang teh dengan bangga.
Melayanin orang lain.
Sama istri sendiri cemberut.
Sama orang lain ramah.
Bukan dunia mereka yang terbalik, Akang.
Tapi dunia Akang.
Jangan taruh gerobak.
Di depan, taruh di belakang aja.
Orang yang sangat dianggap, sangat dihargai menjadi tidak dianggap, dipandang sebelah mata.
Seperti saya, Kum.
Aduh, saya tidak bisa membayangkan itu.
Perih, pasti terseksa hati saya.
Barangnya, Kang Dadang.
Makanya Mang Ocat.
Kalau jualan teh barang-barang yang mudah pecah, jadi orang cepat ganti.
Itu mah seharusnya Pak Kemet yang jemput Maeros ke sananya.
Permisi ya duluan.
Ada yang tahu nggak siapa pacar Aceng?
Kode? Tidak.
Mak.
Saya nggak tahu, Mak.
Lipet.
Iya, istrinya Kang Dadang.
Iya, Mak. Ikoh istrinya Kang Dadang.
Bagaimana mungkin si Iko pan di luar negeri?
Si Aceng di sini?
Hah? Bagaimana telepon-teleponannya?
Enggak telepon-teleponan, Mak. Tapi langsung ketemu.
Permisi atuh Kang. Mangga.
Saya jadi keceplosan, Kum.
Ini sudah bukan rahasia lagi.
Kenapa sih? Ada apa?
Ah, kamu mah kum.
Itu kan sudah rahasia umum.
Makanya udah cerita.
Kenapa, kenapa?

Aceng itu pemalu, Kum.
Saya mak comblangnya, Kum.
Iya tahu, itu makanya terusin.